Informasi lain, Saudara, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono membantah isu rumah dinas menteri di Ibu Kota Nusantara yang mewah.
Basuki bahkan sempat menyinggung reaksi Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan yang kaget rumah menteri di IKN berukuran kecil.
Basuki menyebut lebih mewah rumah dinas menteri di kawasan Widya Chandra Jakarta dibandingkan dengan di IKN.
Basuki menyatakan fasilitas rumah menteri seperti rumah pada umumnya.
Ia juga menyinggung reaksi Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan yang kaget karena rumah menteri di IKN berukuran kecil.
Basuki menegaskan konsep pembangunan IKN bertema Compact City.
Tapi mungkin dalamnya gitu, Pak, kayak terlalu Fasilitasnya, Pak, fasilitasnya. Ya, biasa.
Mau tidur, dapur, ruang tamu.
36 unit rumah menteri di Ibu Kota Nusantara.
Anggaran untuk 36 rumah itu adalah Rp509,1 miliar.
Satu unit rumah memiliki luas lahan 1000 meter persegi.
Sedangkan luas bangunan sebesar 580 meter persegi.
Rumah menteri di IKN terdiri dari dua lantai dan satu basement.
Lantai pertama untuk area kedinasan, lantai kedua untuk area privat atau keluarga.
Basement untuk kamar sopir, kamar mandi, dan ruang jaga.
Total ada 8 kamar tidur, 5 kamar mandi, ruang pertemuan, ruang kerja, ruang keluarga,